Lebih dari satu tahun, Hadi Tjahjanto mengemban tugasnya sebagai Menteri Agraria dan Tata Ruang Kepala Badan Pertanahan Nasional. Ibu.
Selama memegang komando sebagai Menteri ATR, Kepala BPN, mantan Panglima ini.
Blusukan ke berbagai daerah untuk memberikan hak atas tanah kepada masyarakat dalam bentuk sertifikat.
Hadi pun menteri pertama yang terjun langsung ke suku anak pedalaman di Musirawas Utara, Sumatera Selatan.
Warga suku anak pedalaman pun menyambut baik pemberian sertifikat yang telah lama mereka perjuangkan.
Terima kasih ke Pak Menteri. Ya, terima Pak Yakub. Ya, Bu Yakub. Nah, ini terima. Selamat ya, Pak Yakub, Bu Yakub. Nanti dirawat.
Sudah sampai kita lari-lari kejar.
Kejar orang takut kan oleh ngejar nak sertifikat ika.
Terima kasih. Ya, aku senang lah. Buat dia nengok penghidupan aku tu. Aku senang. Iyo, iyo. Aku nunggu-nunggu inilah.
Kami sangat menghargai dan ini merupakan hal yang sangat luar biasa, Bu.
Belum pernah terjadi di tempat kami ini, kemungkinan apa namanya di Desa Tebing Tinggi belum pernah ada menteri yang turun ke sini.
Alhamdulillah Pak Menteri yang sekarang mungkin sangat memperhatikan konflik, mungkin merupakan konflik khusus di dalam persoalan agraria yang perlu diselesaikan, terkhusus di Desa Tebing Tinggi yang berkaitan dengan suku anak dalam.
Terima kasih yang sangat luar biasa ingin kami sampaikan dengan Pak Menteri.
Halo Bapak.
Menteri.
Nah, kali ini saya berkesempatan lebih dekat dengan Bapak Menteri ATR Kepala BPN, Bapak Hadi Tjahjanto.
Pak, ini menarik, ini Bapak langsung door to door nih Pak, menyerahkan sertifikat nih Pak.
Ini seperti apa Pak agenda hari ini Pak?
Iya, sebetulnya permasalahan di sini sudah cukup lama ya, sudah hampir 28.
Tahun masyarakat suku Anak Dalam di wilayah Musi.
Rawas Utara ini menunggu kepastian hukum.
Dan setelah kita laksanakan koordinasi dengan beberapa pihak, termasuk dari kepolisian, kemudian dari pemerintah daerah, dari kejaksaan tinggi.
Kita bisa berhasil untuk merealisasikan hak mereka, sertifikat mereka.
Dan sertifikat ini kita berikan secara komunal kepada masyarakat.
Tujuannya agar setelah diterima kalau nanti by name by address.
Ini kita berikan secara komunal sehingga masyarakat ya, kita lihat, itu ada Pak Gubernur, Pak Bupati.
Gimana? Ini bukan penerima, Pak.
Oh, bukan, yang menerima. Ini ya.
Itu mereka merasakan.
Nah, kita serahkan ini seperti Pak Sopir ini ya.
Nah, Pak sopir.
Ini Bapak menerima sertifikat.
Ini luas tanahnya ada 75.900 meter persegi.
Tapi ini adalah milik komunal.
Ya, ini daftar keluarga yang menerima.
Ini surat ukurnya tanahnya ada di sini, Pak.
Ini tanah Bapak.
Bapak menunggu kepastian hukum hak atas tanah untuk mendapatkan sertifikat ini sudah berapa lama?
Sudah 28 tahun dia berkonflik.
Nah, hari ini diserahkan sertifikat untuk Bapak, sehingga Bapak nanti berusaha untuk tanam sawit milik sendiri.
Disimpan yang baik dan saya pastikan sudah tidak akan ada lagi mafia tanah yang mengambil tanah Bapak.
Bagaimana perasaannya, Pak?
Kemarin dimintain biaya berapa untuk ngurus ini?
Itu berkat Pak Gubernur dan Pak Bupati.
Sukses Pak Sopir.
Ini suratnya seperti ini, tapi ini berharga sekali.
Yang di belakang siapa ini?
Bagaimana perasaannya menerima?
Ini sertifikat.
Bentar lagi bisa ditanami kelapa sawit.
Tadi masyarakat merasakan secara langsung.
Berarti cukup lama ya Pak tadi.
Pak, ini yang menarik nih, Pak.
Kenapa Pak Menteri memilih untuk door to door?
Padahal kan dengan kekuasaan Bapak bisa langsung aja diutus anak buahnya.
Ini menarik, Pak, untuk.
Yang pertama, saya tidak mau begitu saja menerima laporan dari anak buah di lapangan.
Saya takut permasalahan di lapangan itu masih ada ya.
Mungkin dilaporkan sudah tidak ada masalah, Pak.
Semuanya bisa serahkan.
Tapi apakah benar di lapangan memang terjadi seperti itu?
Termasuk saya juga ingin ngecek di bawah pelaksanaan prosesnya itu bagaimana.
Kemudian apakah ada biaya mahal atau tidak.
Kemudian dari pemberian sertifikat ini mungkin masih ada tempat lain yang bermasalah di wilayah ini.
Kan biasa ya.
HGU, ada tumpang tindih.
Mungkin saya bisa mendengarkan langsung kepada masyarakat.
Masyarakat menyampaikan, Pak, tanah saya masih bermasalah dengan HGU.
Kan ini permasalahan juga dengan HGU.
Sehingga kita bisa koordinasikan dengan pemilik HGU.
Dan terus terang aja, tadi ke sini sudah ada laporan.
Ya, laporan yang harus saya tidak lanjuti.
Terkait dengan tanah masyarakat, aset yang juga tumpang tindih dengan.
Oke, ini kita lanjut lagi, Pak.
Ada salah satu warga. Iya.
Ibu sudah berapa lama nunggu dapat sertifikat ini?
Udah lama ya.
Kurang lebih 28-29 tahun ya.
Ibu, ini tanahnya 78.300 meter persegi.
Kemudian surat ukurnya dari sini.
Ini nanti akan diberikan pelatihan untuk ditanami sawit secara.
Kepingin punya tegalan sawit nggak?
Itu nanti ya Pak ya.
Ditanamin sawit ya.
Akan diadakan pelatihan.
Tapi ini sertifikatnya diberikan secara komunal.
Tapi sudah hak milik.
Sudah nggak ada yang mengganggu.
Ya, sukses ya Bu ya.
Menteri. Ya. Sakit ya, Pak.
Setelah sembuh bisa ngelihat ke Tegal.
Untuk bisa melihat, oh ini kelapa sawit saya.
Untuk anak cucu.
Ya. Ini ada Pak Bupati.
Nah, ada Pak Bupati.
Ya, terima kasih Pak Menteri yang datang.
Iya.
Kami ko datang ke siko.
Datang aku tidak ketemu sama kamu.
Ya, ya, Bu.
Apa?
terima kasih pak bupati
Pak, ini menarik.
Ini cukup lama ya, Pak, 28.
Bisa dikatakan puluhan tahun untuk bisa dapat sertifikat yang Bapak perjuangkan seperti itu.
Sebenarnya tuh kendalanya tuh apa tuh, Pak?
Koordinasi antara pemerintah daerah.
Antara pemegang hak.
Kemudian dengan kepolisian dan kejaksaan.
Nah, ini kan hasil kolaborasi empat pilar itu yang saya sebutkan tadi, sehingga ditemukan.
Permasalahan-permasalahan krusial yang bisa dipecahkan.
Memang kalau kita harus selesaikan sendiri-sendiri tanpa bisa bersama-sama, ada satu kendala.
Yang mereka hadapi apa?
Oleh sebab itu saya hilangkanlah ego sektoral itu.
Saya kumpulkan semua.
Segera menyelesaikan tanah-tanah.
Aset masyarakat yang memang belum disertifikatkan dan dia mencari dokumennya ada di mana.
Ya, itu yang kita selesaikan. Ini masih banyak permasalahan.
Kita akan lakukan hal yang sama seperti ini. Jangankan.
Mafia tanah di luar kantor saya.
Anak buah saya saja kalau mafia tanah ya saya hukum.
Berarti tegas ya.
Tegas, sudah nggak ada pilihan lain.
Praktik gelap pertanahan sangat menjamur di Indonesia.
Bahkan mafia tanah sudah banyak menembus internal kementerian.
Selama lebih dari satu tahun menjabat,
Hadi mengaku telah mengidentifikasi beberapa modus operandi para mafia.
Mantan orang nomor satu di Angkatan Bersenjata ini pun berjanji tegas.
Dan tak pandang bulu dalam menumpas mafia tanah.
Lalu, apa strategi Hadi Tjahjanto dalam menumpas mafia tanah?
Komitmennya memberantas mafia tanah pun dibuktikan.
Dengan berakhirnya konflik tanah selama 28 tahun di Musi Rawas Utara.
Tadi Bapak menarik, Bapak bilang.
Nanti sudah dipastikan tidak ada lagi mafia tanah.
Seperti apa tuh Pak penyelesaian, dan ini cukup menarik.
Karena itu salah satu permasalahan yang dari dulu sampai sekarang.
Dan Bapak bisa bongkar itu semua.
Yang pertama adalah sistem penyimpanan data kita termasuk sertifikat ini.
Kita sudah menggunakan secara elektronik.
Sehingga data masuk di sana, di pusat.
Data itu ketika ada katakanlah.
Data atau menempatkan.
Yang untuk mengambil wilayah yang ada di wilayah sini kan.
Biasanya dapat surat keterangan tanah.
Belum ada petanya.
Terus akan di landingkan di wilayah itu.
Itu tidak akan diterima dengan komputer.
Karena itu sudah ada yang memiliki.
Katakanlah yang akan melandingkan data itu.
Karena saya punya data yuridis.
Akan dilandingkan di sana.
Komputer sana bunyi.
Ini milik suku anak dalam.
Nanti dari masyarakat suku anak dalam ini.
Apabila ingin menginginkan sertifikat itu secara sendiri-sendiri.
Nanti akan kita bantu dipecah.
Kalau permasalahan utama di sini, Pak,
Kemudian di sini juga bisa dikatakan.
Hampir banyak kebun perkebunan sawit begitu ya, Pak.
Seperti apa, Pak?
Nantinya berapa sertifikat yang akan
Sore di siang nanti ya untuk diberikan hari ini? Ya, ini.
Saat ini yang akan kita berikan
Serikatnya itu sebanyak untuk suku anak dalam ya.
Itu yang dari.
Langsung itu ada

Dari satu desa lagi.
Itu ada kurang lebih 200.
Itu akan kita serahkan semua.
Tapi semuanya dalam bentuk komunal.
Dan kita serahkan dalam 13 sertifikat.
Itu untuk mewakili sekian keluarga.
Dari 400 tambah 80 ya, 400.
Untuk efek jerahnya sekali lagi, Pak.
Untuk mafia tanah, tadi kan dari segi teknologi sudah diperketat.
Efek jera seperti mungkin.
Sanksi yang memang sudah tidak ada kata ampun.
Bagi mafia tanah?
Ya, kalau mafia tanah lagi kita punya satgasnya ya.
Satgas Mafia Tanah yang terus bekerja.
Saya juga minta terus.
Memberikan supervisi.
Ke daerah-daerah.
Mafia tanah ini.
Itu kalau kita tangkap ya kita proses hukum.
Nggak ada kata.
Ada kata iya, jangankan mafia tanah di luar kantor saya.
Anak buah saya saja.
Kalau mafia tanah ya saya hukum.
Berarti tegas itu ya.
Gas, sudah nggak ada pilihan lain.
Cuma itu aja pilihannya.
Kalau memang terbukti hukum, perlu pecat.
Itu udah tegas ya Pak? Tegas.
Udah, jangan takut.
Pak Yakub, apa kabar Pak Yakub?
Kerja di kebun lah, Pak.
Pak Yakub pengen nggak punya kebun sendiri?
Kalau dapat kebun kelapa sawit, senang.
Nah, ini Pak Yakub.
Pak Yakub, ini ada sertifikat loh.
Tanda bukti hak.
Sudah punya hak, tapi haknya hak kelompok dulu ya Pak ya.
Namun ini dimiliki.
Kelompok ada di sini, berapa kepala keluarga.
Dan gambarnya ini, Pak.
Nah, wah luas banget tuh.
Bapak nanamin kelapa sawit.
Kemudian di bawahnya ditanamin lombok.
Tanami kedelai bisa ini.
Tumpang sari ya?
Apalagi Bapak hobinya bertani.
Mimpi nggak punya kebun sendiri?
Nah, sekarang mimpinya jadi kenyataan.
Berarti nggak ngimpi. Ini diterima Pak Yakub.
Bu Yakub, nah ini terima.
Pak Yakub, Bu Yakub.
Sekali lagi, sudah tidak akan ada lagi mafia tanah bermain-main di sini.
Ngambil tanahnya bapak.
Sudah berapa tahun nunggu?
Saya melihat mata Bapak senang.
Hari ini udah masak apa?
Sungai kering ya.
Ya, sukses Pak ya. Pak Yakub, Bu Yakub.
Pak, ini menarik sampai tadi kita bisa lihat warga.
Kayak berpuluh-puluh tahun.
Penantian akhirnya bisa mendapatkan sesuatu yang berharga.
pak menurut saya ini menarik
Pak, melihat pembagian sertifikat ini kan bukan hanya sebuah kertas, Pak.
Tapi pasti akan ada dampaknya.
Seperti apa, Pak, dampak untuk pertumbuhan ekonomi?
Di Indonesia sendiri?
Apalagi di suku-suku pedalaman seperti ini.
Iya, kalau di.
Musi Rawas Utara ini.
Untuk pertumbuhan ekonominya.
Sampai saat ini saya melihat.
Dari program sertifikat aja.
Itu hampir 4,7 triliun.
Kalau nggak salah datanya itu.
Dari dampak sertifikat tadi.
Yang oleh sebagian masyarakat.
Itu yang mendapat perorangan.
Itu di hak tanggungkan. Oke. Ya.
Untuk Indonesia saja, ya.
Mulai tahun 2017 sampai hari ini.
Itu saya catat ada.
Itu uang beredar di masyarakat.
Dampak dari sertifikat.
Nah, nanti sertifikat komunal ini.
Ini kan akan ada.
Pemberdayaan ekonomi di sini akan.
Maju. Apalagi dari PT tadi akan.
Kemudian bagaimana melaksanakan land clearing.
Itu nanti dengan pemberdayaan ini ada mungkin.
Bantuan dari koperasi.
Ibu-ibu yang belum.
Bekerja sambil nunggu hasil.
Dari koperasi akan memberikan.
Bantuan atau pinjaman uang.
Yang oleh ibu-ibu nanti.
Akan digunakan mungkin jualan.
Itu dijual di mana? Dijual di kebun lagi.
Para pekerja ini kan sudah ekonomi.
Dari mereka untuk mereka.
Dan koperasi itu juga membantu.
Akan secara langsung dirasakan oleh masyarakat.
Oleh sebab itu dari PT pun ikut.
Dalam rombongan ini untuk menyaksikan.
Apa yang terjadi di lapangan dan apa yang
Menjadi atensi yang saya.
Sampaikan kepada PT.
Dan ini tidak main-main ini.
Ini menyangkut.
Masalah masyarakat, masalah.
Rakyat, perut rakyat, dan harus dilaksanakan.
Saya biasanya kalau
Seperti ini tetap akan saya kontak.
PT tersebut sudah sampai sejauh mana.
Apakah benar sudah ditanamin?
Kemudian dengan ekonomi masyarakat bagaimana.
Itu adalah tugas saya.
Berarti Bapak benar-benar turun ke lapangan seperti ini.
Kemudian juga mengontek orang-orang.
Yang mungkin bagi sebagian warga ini.
Sangat sulit untuk ditemui seperti itu ya Pak ya? Seperti itu.
iya seperti itu
Apa ini pesan dan juga harapannya, Pak? Ini kan juga luar biasa kan bagi
Bisa dilihat dengan.
Gesture mereka sungguh terharu.
Apa pesan dan juga harapan Bapak nih Pak?
Terus terang masih.
Akan turun ke lapangan karena masih ada.
Itu di kawasan hutan.
Dan tentunya mereka.
Tidak memiliki kepastian hukum hak atas.
Sedangkan mereka hidup dari sumber daya hutan.
Nah, ini yang akan kita kerjakan dengan Menteri KLHK.
Untuk bisa merealisasikan.
Permasalahan-permasalahan rakyat tersebut.
Bapak udah jadi panglima, menteri juga. What's next?
Bapak apa? Mau jadi Menhan atau mau jadi bacawa pres?
Hadi Cahyanto, pria lulusan
Akademi Angkatan Udara.
Tahun 1986 juga menduduki.
Jabatan yang strategis di TNI.
Menilik dari rekam jejak,
Jokowi dan Hadi Cahyanto.
Keduanya tidak pernah berjauhan dari sisi pekerjaan.
Mulai dari sekretaris militer presiden,
Kepala Staf Angkatan Udara.
Sampai kini menjadi Menteri Agraria dan Tata Ruang.
Dan Kepala Badan Pertanahan Nasional atau BPN.
Bahkan baru-baru ini.
Presiden Jokowi pun memuji kinerja.
Mantan orang nomor satu di Angkatan Bersenjata ini.
Dalam menyelesaikan konflik.

Menteri, terima kasih datang.
Saya kira harus tepuk tangan pada Pak.
Karena tadi disampaikan.
dari satu ratus dua puluh enam juta
126 juta.
Juta yang telah.

satu ratus dua puluh enam juta sudah rampung
pak ini mengarik pak terkait
Sudah rampung.
Pak, ini menarik Pak terkait PTSL program tanah.
Sertifikat lengkap. Ini kan kita sudah banyak mengunjungi beberapa tempat. Seperti apa nih Pak progres dan juga target di 2024?
Untuk PTSL memang.
Kita terus kebut.
Karena kita menginginkan masyarakat.
Seluruh masyarakat Indonesia itu.
Memiliki hak atas tanah.

Saat ini sudah selesai.
Sudah terdaftar sebanyak

Memang target kami.
sampai dengan tahun dua ribu dua puluh
Paling tidak kita sudah bisa menyelesaikan.

Saya sering datangi.
Mendatangi para Kakantah.
Turun ke lapangan.
Menanyakan kendala-kendala apa saja.
Dihadapi, termasuk juga dengan pemerintah daerah.
Karena pemerintah daerah juga.
Memegang peranan penting.
Apa? Adalah kalau bisa membebaskan.
Dari harga tanah.
Untuk pendaftaran pertama kali.
Ini permasalahan di daerah sudah ada.

Yang membebaskan BPH.
Pak, menarik nih, Bapak kan juga sebagai Panglima.
Apakah bekal Bapak, pengalaman Bapak sebagai Panglima
Ini juga menjadi modal.
Untuk bisa melawan.
Tadi mafia tanah, terus tadi ini sertifikat.
Juga banyak dari suku pedalaman.
Yang cukup luar biasa pencapaian Bapak.
Ya, karena apa? Ketika saya menjadi Panglima TNI,
Pengalaman saya teritorial.
Pengalaman saya untuk bersinergi.
Dengan kepolisian terutama.
Dan dengan kejaksaan.
Ini kan masih terus saya bawa.
Sehingga untuk menyelesaikan
Permasalahan di lapangan.
Saya juga tetap minta bantuan dari kepolisian.
Maupun aparat penegak hukum.
Lainnya seperti kejaksaan.
Permasalahan suku anak dalam, karena ada tumpang tindih.
Itu tanpa adanya.
Kolaborasi dan sinergi.
Dari BPN, pemerintah daerah.
Dan aparat penegak hukum.
Tidak akan bisa selesai.
Oke. Oh, Pak, ini menarik. Kita kan seperti kita tahu.
Tanggal 24 September ini adalah.
Hari lahirnya Undang-Undang.
Pokok agraria, Pak.
Atau sebenarnya tanggal 8 November ini.
Ari Laira Tata Ruang. Kenapa
24 ini dipilih sebagai
Hari lahir dari.
Ya, selama ini.
Hari Agraria dan Tata Ruang.
Itu diperingati dua kali.
September dan 8 November.
Undang-Undang Pokok Agraria.
Itu adalah 24 September.
Undang-Undang Pokok Agraria.
Itu sudah mencakup.
Dalam pasal 2 dan pasal 12.
Itu sudah mencakup juga adalah.
Agraria dan tata ruang.
Sehingga kita jadikan satu saja.
Tidak usah dua kali.
Jadi tanggal 8 kita masukkan di
Tanggal 24 September.
Puncak peringatan 24 September.
Namun rangkaian kegiatan bisa kita mulai.
Dari 1 September. Tapi semangatnya.
Semangat tetap.
Sama. Pak, ini menarik, Pak.
Saya ngikutin Bapak ya ke suku pedalaman ke sini.
Cukup hectic, keras.
Apalagi yang viral-viral nih.
Banyak netizen lihat Bapak tuh.
Yang saya tertarik, Bapak bisa menangkap.
Gesture Pak Jokowi pada saat, ingat nggak Pak?
Pada waktu itu ada anak kecil muntah, Bapak langsung paham, pada ajudan di sebelahnya nggak paham.
Ini Bapak seperti apa, Pak?
Pengalaman dekat dengan Pak Jokowi sampai gesturnya.
Itu Bapak sampai tahu loh, Pak.
Ya, pada waktu kasus.
Anak pingsan itu dulu ya.
Saya lihat dari jauh.
Sebetulnya Pak Jokowi sudah memberi tanda.
Pak Jokowi sambil membacakan.
Amanat, didampingi anak-anak kecil.
Di belakangnya pesawat N290.
Yang akan di launch ya.
Si anak perempuan ini.
Pak Jokowi, Bapak Presiden sudah memberikan kode.
Tapi tidak ada yang melihat.
Saya melihat seperti itu langsung lari.
Karena ketakutan saya.
Kalau saya tidak segera lari.
Dia jatuh malah lebih parah, mungkin akan menghantam.
Yang lebih keras lagi.
Saya lari, saya tangkap, kemudian saya.
Artinya apa berarti?
Kita harus bisa melihat.
Untuk pengamanan presiden karena waktu itu ya.
Karena saya pernah jadi sesmil adalah.
Apa yang sedang
Diinginkan oleh Bapak Presiden ketika Bapak Presiden berdiri.
Itu dari mungkin.
Tangannya suruh ngambil apa dan.
Sebagainya.
Saya pas melihat di lingkungan situ.
Kok tidak ada yang lari?
What's next? Bapak udah jadi panglima.
What's next Bapak apa? Mau jadi Menhan?
Tapi kalau dia minta rakyat.
Ataupun yang masih ingin.
Kontribusi Bapak untuk negara?